Memiliki tampang yang sangar dan juga menyerupai hewan purba.
Iguana menjadi primadona banyak orang untuk dijadikan hewan peliharaan.
Karena banyak pecintanya, sekelompok orang membentuk komunitas pecinta iguana.
Komunitas ini dibentuk untuk saling bertukar informasi dan tips merawat iguana.
Hingga memberikan edukasi kepada masyarakat.
Tak sedikit orang menganggap bahwa hewan yang satu ini menyeramkan.
Meski bertampang sangar dan jauh dari kesan menggemaskan,
Reptil yang satu ini termasuk hewan kesayangan yang menjadi primadona banyak orang.
Tak hanya kaum pria, kaum wanita pun tak mau kalah menjadikan hewan eksotis ini menjadi hewan peliharaannya.
Kan dari tampangnya itu kan sangar ya iguana, tapi sebenarnya baik sih iguana.
Makanan juga kan sayur kan, jadi nggak susah.
Terus yang saya tertarik dari iguana, dia punya durinya, spike-nya di atas.
Terus kan jadi terkesan hewan purba gitu.
Mempunyai kegemaran yang sama, para pecinta iguana di Bandung membentuk sebuah komunitas.
Sejak tahun 2011, komunitas pecinta iguana atau KPI berkumpul di salah satu sudut di Balai Kota Kota Bandung.
Selain bertukar informasi dan tips untuk memeliharanya,
Komunitas ini juga mengenalkan dan memberi edukasi hewan kesayangannya kepada masyarakat umum. Lihat mukanya.
Kalau kegiatan kami sih kayak seperti biasa komunitas-komunitas lain ya.
Kayak gathering, terus edukasi ke masyarakat, belajar tentang iguana, cara merawat iguana itu kayak gimana sih.
Paling kalau untuk ke depannya, proyek kami yang lebih, kami mau mencoba untuk bikin proyek yang produktif buat komunitas.
Breeding, misalkan breeding kayak gitu sih buat komunitas.
Yang bisa menghasilkan pundi-pundi buat komunitas juga sih.
Iguana termasuk hewan herbivora yang jinak dengan perawatan yang mudah.
Memberi pakan sehat dan teratur, menjaga kebersihan kandang,
Memandikannya setiap seminggu sekali.
Dan membiarkan sesekali berjemur di bawah sinar matahari guna memperlancar sistem metabolisme tubuhnya.
Iguana yang dipelihara dengan baik dapat tumbuh sehat dan besar.
Hingga mencapai 2 meter.